Salam alaihim, hafenyu salam alaihim, hafenyu salam salam salam alaihim.
Polemik kontroversi Pondok Pesantren Al Zaytun di kawasan Indramayu, Jawa Barat masih terus bergulir.
Setelah melakukan sejumlah investigasi melalui tim investigasi bentukan Pemprov Jawa Barat,
MUI.
Jawa Barat telah menyerahkan sejumlah rekomendasi.
Salah satunya adalah rekomendasi menutup pondok pesantren pimpinan Panji Gumilang tersebut.
Bila terbukti melanggar peraturan negara dan norma agama.
Rekomendasi ini dilakukan agar Ponpes Al Zaytun tidak lagi menimbulkan kontroversi yang menyebabkan kegaduhan publik.
MUI Jabar berharap pemerintah secara konkret menindak dugaan pelanggaran yang terjadi di Ponpes Al Zaytun.
Baik itu pemahaman agama, termasuk.
Administrasi penyelenggaraan sistem pendidikan di Ponpes Al Zaytun.
Rekomendasi kita pemerintah supaya segera menangani ya secara konkret apa pun yang terjadi pelanggaran di Al Zaytun itu.
baik yang menyangkut pemahaman agama maupun yang menyangkut tindak pidana

Sebelumnya, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil memastikan Menko Polhukam akan menyampaikan hasil investigasi.
Terkait Ponpes Al Zaitun.
Pada awal pekan ini.
Di Senin, Selasa akan ada finalisasi dari pemerintah pusat.
Nanti Menko Polhukam yang akan menyampaikan secara detail.
Pihak MUI Jawa Barat berharap agar polemik di Ponpes Al Zaytun segera menemukan penyelesaian.
Untuk menjaga kondusivitas di tengah masyarakat saat ini.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.